Kini, mari kita ikuti sambutan Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Kami silakan Bapak Dr. Andes Setya Novanto, AKMM.
كلمة معالي رئيس البرلمان في جمهورية إندونيسيا السيد Setya Novanto.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
seribaginda penjaga ketua dewan perwakilan rakyat indonesia
Penjaga dua kota suci, Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Presiden Republik Indonesia yang ke-6.
Para wakil ketua DPR.
Di sini hadir Saudara Fadli Zon.
Saudara Agus Hermanto.
Saudara Taufik Kurniawan.
Saudara Fahri Hamzah.
Yang saya hormati ketua-ketua lembaga negara.
Dan tak lupa di sini juga hadir.
Bapak Tri Sutrisno.
Wakil DPR Republik Indonesia.
Presiden Republik Indonesia.
Ini memang kalau sebelah raja grogi-grogi dikit.

Saya hormati ketua-ketua lembaga negara.
Yang saya hormati Bapak Akbar Tanjung.
Ketua DPR RI periode 2014.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Kerja.
Yang saya hormati para anggota DPR.

Yang saya hormati para anggota delegasi Kerajaan Arab Saudi.
Khususnya para pangeran dan keluarga kerajaan.
Yang mulia para duta besar.
Negara-negara sahabat.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai-Partai Politik.

Dan juga beberapa hal.
Termasuk Bapak Muhaimin Iskandar.
Ketua Umum Organisasi-Organisasi Islam.
Para tamu undangan dan hadirin.
Jadi 47 tahun yang lalu.
Di gedung ini.
Kunjungan kehormatan Yang Mulia.
Sri Baginda Raja Faisal bin Abdul Aziz Al Saud.
Kini sejarah berulang kembali.
Setelah hampir setengah abad.
DPR RI kembali mendapat.
Kehormatan dikunjungi oleh.
Yang Mulia Hodimal.
Atas nama seluruh anggota DPR RI.
Dan rakyat Indonesia.
Saya mengucapkan selamat datang di Indonesia.
Sri Baginda, penjaga dua kota suci Islam.
Hadirin yang berbahagia.
Kunjungan Sri Baginda ke Indonesia.
Menandai babak baru hubungan Arab Saudi.
Karena tidak hanya berlangsung.
Di tingkat pemerintahan.
Melainkan juga terjalin.
Hubungan persaudaraan yang erat.
Antara Sri Baginda dengan rakyat Indonesia.
Khususnya umat Islam.
Dalam konteks itu.
Atas nama rakyat Indonesia.
Khususnya umat Islam.
Kami menyampaikan terima kasih.
Dan penghargaan yang setulus-tulusnya.
Atas kemurahan hati Sri Baginda.
Yang telah memulihkan.
Kota Haji Indonesia.
Sebesar 211.000 jemaah serta tambahan.

2000.
Terbesar di dunia.
Kota tersebut.
Antrian untuk berhaji ada.
Untuk umat Islam.
Sri Baginda penjaga dua kota suci Islam.
Hadirin sekalian yang saya hormati.
Kunjungan yang sangat bersejarah ini.
Mempunyai arti penting.
Bagi persahabatan kedua negara.
Jika 47 tahun yang lalu.
Kedua negara mempunyai pandangan.
Dan sikap yang sama dalam menghadapi.
Ancaman komunisme dan sionisme.
Maka ancaman yang kita hadapi sekarang ini.
Adalah bagaimana menciptakan.
Keamanan dan perdamaian dunia.
Khususnya dari ancaman terorisme dan radikalisme.
Jika Indonesia dan Arab Saudi.
Yang menganut paham.
Keagamaan yang moderat.
Maka akan memberikan.
Dampak yang besar.
Dalam menciptakan perdamaian dunia.
Sekurang-kurangnya di kalangan negara-negara Islam.
Kita bisa membangun.
Untuk menciptakan kemakmuran.
Menyambut baik visi 2030 Arab Saudi.
Yang ingin mengembangkan investasi.
Secara besar-besaran di kawasan Asia.
Khususnya di Indonesia.
Apalagi ekonomi Indonesia.
Bisa tumbuh di atas 5%.
Dalam hubungan itu,
DPR menyambut baik.
Pemerintah Indonesia.
Dengan Kerajaan Arab Saudi.
Kami juga berharap agar masalah tenaga kerja Indonesia.
Dapat dicarikan solusi yang terbaik.
Sehingga dapat dipulihkan kembali.

Sistem hukum Kerajaan Arab Saudi.
Apabila terdapat warga negara Indonesia yang bersalah.
Maka atas nama rakyat Indonesia.
Kami mohon kemurahan hati Sri Baginda.
Untuk memberikan ampunan.
Sri Baginda Penjaga Kota Suci Islam.
Hadirin yang berbahagia.
DPR RI.
Saja menerima kunjungan.
dpr ri baru saja menerima kunjungan
dpr ri baru saja menerima kunjungan
dpr ri baru saja menerima kunjungan
dpr ri baru saja menerima kunjungan
Kedua parlemen sepakat.
Untuk membahas masalah keamanan dan perdamaian.
Serta bidang keagamaan dan pendidikan.
Sebagai wujud persaudaraan antara Indonesia.
dan arab saudi
kami memohonkan anda untuk berkata kata
Arab Saudi.
Kami mohon dengan hormat kepada Sri Baginda.
Untuk menyampaikan pidato di hadapan sidang yang mulia ini.
Atas nama seluruh anggota DPR dan rakyat Indonesia.
Kami menyampaikan selamat atas penghargaan.
Bintang kehormatan tertinggi Republik Indonesia.
Yang telah dianugerahkan kepada Sri.

yang telah dianugerahkan kepada sri baginda
Ini, saya ingin mengulang kembali.
Kalimat bertuah yang disampaikan Yang Mulia.

Barang siapa yang ingin mengingkari.
Hubungan yang istimewa.
Antara Indonesia dan Saudi Arabia.
Sama dengan mengingkari matahari di siang hari.